Kita ke informasi lainnya, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG menyatakan aktivitas Gunung Tangkuban Parahu masih tinggi hingga Jumat pagi.
PVMBG menghimbau masyarakat agar tetap berada di zona aman, yaitu di luar radius 1,5 km dari kawah.
Tangkuban Perahu sejauh ini ya, Tangkuban Perahu sampai saat ini ya, masih tinggi aktivitas vulkaniknya, ya, masih tinggi.
Masih ada hembusan asap, ya, karena erupsinya masih menerus sampai saat ini.
Erupsi menerus, dari sisi kegempaan juga ada tremor menerus ya gitu, dengan hembusan kolom asap.
Asap itu abu kolom abu sekitar 80 sampai 100 meter dari dasar kawah.
Dan kemudian ini apa ininya asapnya itu bisa sampai 200, mungkin 200 lebih dari dasar kawah.
Jadi kadang-kadang bisa terlihat dari luar, dari ini, dari tanjakan MN ya itu.
Jadi masyarakat tetap tenang juga begitu, jangan masuk ke dalam radius 1,5 km dari kabupaten.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG juga menaikkan status Gunung Slamet yang berada di Jawa Tengah menjadi level 2 atau waspada pada Jumat pagi.
Masyarakat dan wisatawan diimbau agar tidak melakukan aktivitas dalam radius 2 km dari kawah puncak Gunung Slamet.
Kenaikan status Gunung Slamet diakibatkan adanya peningkatan aktivitas vulkanik Gunung Slamet.
Sejak Juni 2019 hingga 8 Agustus 2019.
Dari pengamatan visual, PVMBG menyebut terlihat adanya asap kawah dengan maksimum ketinggian 300 meter dari atas puncak.
Sementara energi kegempaan terdeteksi meningkat secara gradual.